Rambut kamu lurus, rambut aku lurus.
Jadi yang cocok gantiin aku itu kamu.
Yaudah, aku mau ikut.
Asal Lukman harus ikut juga.
Yang harus ikut itu cuma satu.
Nggak boleh dua, nggak boleh tiga, nggak boleh lebih.
Bar, kalau kamu nggak mau ya udah deh.
Tapi kamu gak bakal dapet jatah.
Jajan di warung Lilis.
Berarti jatahnya si Indra.
Buat aku dong, Sob.
Dulu.
Ya udah, aku mau deh.
Sekarang kalian siap-siap.
Nanti aku kasih sinyal pakai lampu baterai.
Kalau nggak dapet sinyal gimana?
Ya kan baterai nggak pakai sinyal.
Oh, gitu ya.
Udah, kalau belum pada ngantuk, gimana kalau kita main sebuah permainan aja?
Boleh tuh, Ustadz.
Nama permainannya.
Tahan tahanan tidur.
Tahanan tidur emang ada, Ustaz?
Di antara kita bertiga duduk.
Siapa yang paling kuat nahan ngantuk, dia yang menang.
Tapi siapa yang cepat ngantuk dan duluan tidur, dia yang kalah.
Tahan tahanan tidur dimulai dari sekarang.
Haikal, kalau kamu udah ngantuk, tidur aja, nggak usah ditahan-tahan.
Ustadz ngantuk sama Ah, masa? Satu orang.
Ulala.
Kuat banget sih kamu.
Jarang-jarang loh anak seumur kamu bisa nahan ngantuk sampai segini lamanya.
Kamu sengaja ya, Lukman? Ya enggak lah, Indra. Aku tuh di muka kamu tuh ada nyamuk. Makanya kalau aku sengaja, aku.
Tepuk muka kamu tuh kamu kesakitan. Ya tapi kenapa kamu nepuknya di aku terus? Ya.
Siapa tahu nyamuk itu betah di kamu.
Aduh, mana sih kodenya tuh? Tahu. Ah, lah. Nih, aku punya tebak-tebakan nih. Apa? Jin itu sebenarnya warna apa sih? Oh, jin itu.
Warnanya ada hitam, pink, biru, sama hijau. Apa sih?
Itu dia tuh.
Ah, Lukman, Lukman. Lukman, kamu kan kita sama-sama gondrong nih. Udah, udah. Kamu gantiin aku aja sementara, semalam aja. Oke.
Mulu sih. Astagfirullahaladzim. Aduh, bentar, bentar. Itu ada suara yang kayaknya bukan.
Musa lagi ngigo jalan.
turun dulu ya
Sini sini.
Turun dulu.
Turn left, turn right.
angkat diri nya ustadz
Angkat kakinya, Ustadz.
Gimana keadaan?
ee ya silahkan ustadznya
Silakan Ustazah.
Ustadz Musa mau ke mana ya?
Ada Ustadz Ridwan.
Samperin aja yuk.
Jangan bergan.
Sedang sakit tenggorokan.
Sepertinya sangat-sangat.
Saya khawatir sekali.
Batuk ini menular.
Jadi jangan mendekat.
Iya, pantesan sih, soalnya suara Ustadz Musa tuh agak beda gitu.
Ada yang aneh sama Ustadz Musa?
Ustadz kenapa nunduk terus sih, Ustadz?
Lagi ada masalah ya?
Itu yang di belakang.
Ustadz Ridwan apa ya?
Bukan tadi Ustadz Musa di sini ya? Atau jangan-jangan Ustaz.
Ustadz Musa. Saya.
bukan tadi ustadz musa disini ya